Sudah bergabung melalui sambungan Skype dengan warga negara Indonesia yang berlokasi di Madrid, Spanyol, yakni Rahmi Dwiyanti.
Selamat sore waktu Indonesia dan selamat siang waktu Madrid, Bu Ami.
Selamat siang, selamat sore di sana, Mbak Mercy.
Iya, Bu Ami, boleh diceritakan.
Baik, bagaimana kondisi terkini di Madrid terutama setelah pemerintah ini memberlakukan lockdown ya di wilayah sana?
Dan bagaimana kemudian warga menyikapi hal ini?
Karena kami lockdown itu sudah dari hari Senin ya, tanggal 16.
Jadi suasana Madrid sepi sekali.
Semua sekolah tutup, restoran pun tutup juga.
Jadi memang sepi dan banyak polisi yang patroli.
Aturannya seperti apa? Apa saja yang kemudian diperbolehkan?
Dan apa saja.
Yang tidak boleh dilakukan selama masa lockdown ini?
Semua restoran, toko, bioskop, atau tempat yang memang kita bisa kumpul itu dilarang.
Jadi yang hanya boleh buka adalah toko grocery, terus farmasi, dan tentunya rumah sakit ya.
Semuanya harus mengikuti aturan itu.
Ya, kalau saya lihat di beberapa negara untuk pergi ke grocery store juga itu dibatasi kan jumlah orangnya.
Kemudian juga apakah hal itu juga berlaku di Madrid?
Iya, sangat berlaku.
Karena bahkan di depan grocery itu biasanya ada ininya ya, penjaganya, satpamnya gitu, yang mengharuskan orang masuk itu satu-satu.
Jadi kalau dibikin di dalam.
Penuh, dia akan tahan orang di luar.
Dan ngantri pun harus berjarak ya.
Social distancingnya sangat ketat di sini.
Kemudian apa saja imbauan dari KBRI terkait dengan hal ini untuk memastikan bahwa warga negara Indonesia yang ada di sana
Semuanya bisa memenuhi kebutuhan dan dalam kondisi baik.
Baik, kalau kebutuhan pokok tidak ada masalah ya.
Karena toko-toko buka, hanya toko grocery, kalau toko yang lain tutup.
Dan stok banyak. Jadi imbauan dari KBRI itu selalu ini ya, up to date.
Mereka di sosial media bikin imbauan gitu.
Bahkan ada hotline atau boleh langsung telepon ke nomor KBRI.
Jika dirasa ada keperluan atau emergency begitu.
Apakah itu termasuk juga apabila seorang warga negara Indonesia merasa mengalami keluhan atau gejala-gejala klinis seperti terinfeksi COVID-19 ini bisa juga?
Kemudian mendapatkan respon langsung dari KBRI atau seperti apa?
Iya, boleh, bisa. Jadi telepon hotline, nanti KBRI yang merujuk misalnya.
Karena kami rata-rata warga negara Indonesia.
Punya apa itu asuransi ataupun punya social security.
Jadi kalau punya social security memang akan dirujuk ke hospital yang setempat.
Dan itu di sini kalau untuk asuransi boleh panggil ambulans, jadi tidak harus pergi.
Oke, justru apabila mengalami gejala klinis, menghubungi hotline-nya.
kemudian nanti dikirim ke hospital
kemudian nanti dikirim ke hospital
kemudian nanti dikirim ke hospital
Tenaga kesehatan lah yang akan datang ke rumah ya berarti sistemnya.
Betul, seperti itu. Iya, betul, seperti itu. Tenaga kesehatan yang akan mendatangi rumah-rumah, jadi kita tidak perlu keluar, Mbak Megi.
Oke, baik. Tadi Bu Ami sempat menyebutkan bahwa Bu Ami ini juga merupakan salah satu pelaku usaha ya di Madrid, memiliki sebuah restoran Indonesia begitu.
Apa dampak yang paling signifikan dari adanya lockdown ini di Madrid?
Wah, tentunya ya, saya restoran Indonesia Sabor Nusantara di Madrid kan harus mengikuti aturan itu. Jadi kami tutup mulai dari hari Sabtu, walaupun banyak yang telepon atau WhatsApp personal kapan buka gitu ya, tapi kita harus mengikuti itu karena akan ada denda.
Dan dampaknya besar sekali ya.
Karena kita tutupnya kan masih di awal bulan, jadi kami sudah stok banyak untuk restoran, tapi ya harus tutup di minggu pertama sampai sekarang ini masih 15 hari aturannya. Cuma kita nggak tahu nanti gimana.
Ya, berarti boleh diceritakan secara singkat begitu. Berapa omset yang kemudian mengalami penurunan omset, pastinya berapa omset yang turun?
Berapa sih kalau suatu restoran nekat buka gitu untuk di sana?
Ah, iya. Wah, omset itu lumayan banyak ya.
Karena kami terima dari tamu lokal itu sudah senang dengan masakan Indonesia, juga dari tur ini grup tur. Ini bulan Maret itu banyak sekali turis dan terpaksa harus cancel.
Itu bagi saya besar.
Itu. Dan denda yang dikenakan dari mereka ini kalau kita tidak mengikuti aturan itu bisa sampai 30.000 sampai 60.000.
Euro ya berarti.
Atau kalau ya.
Di samping kalau tidak memenuhi.
kalau mereka misalnya
Misalnya menganjurkan tutup, tapi kita tidak menghiraukan. Itu kayaknya warning pertama itu ada sekitar 3.000 yang dia harus.
Saya harus bayar kan ya.
Baik, terima kasih banyak Ibu Rahmi Dwiyanti yang sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom. Selalu jaga kesehatan Anda dan tetap waspada berada di sana.
Terima kasih, selamat sore Mbak Mepri.